Saudara, polisi menetapkan Kepala SMK Negeri 1 Sidu Auri, Kabupaten Nias Selatan,
Sebagai tersangka kasus dugaan pemukulan siswa yang menewaskan korban yang berusia 17 tahun.
Proses penyelidikan mulai dari otopsi, pengambilan keterangan saksi hingga rekonstruksi telah dilakukan.
Setelah ditetapkan sebagai tersangka, Kepala SMK Negeri 1 Sidu Auri, Safrin Zebua.
Ditahan di rumah tahanan Polres Nias Selatan untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.
Diduga sang kepala sekolah melakukan pemukulan sejumlah siswa yang berujung pada meninggalnya Yaredi Duru.
Status terduga pelaku oknum kepala sekolah sudah kita tetapkan sebagai tersangka.
Kita sudah melakukan upaya penangkapan, yaitu.
Tertanggal 26 April 2025.
Sekarang tersangka sudah kita lakukan penahanan di RTP Polres Nias Selatan.
Langkah-langkah kami sudah lakukan, terkait rekonstruksi sudah kami lakukan.
Dan berjalan dengan baik yang melibatkan semua yang berkepentingan.
Seperti kejaksaan, para saksi, dan terduga pelaku sendiri.
Tanggung jawab.
Ba tawa nonogu ba he ya'o me. Urusai gaka e.
Perempuan paruh baya yang diduga istri kepala sekolah yang menjadi tersangka.
Mempertanyakan alasan penetapan status dan penahanan suaminya.
Sementara setelah ditetapkan sebagai tersangka, Kepala Sekolah Safrin Zebua sedang dalam perawatan di rumah sakit.
Keluarga meminta polisi memperbolehkan tersangka dirujuk ke rumah sakit lain untuk pengobatan.
Foto ya, Pak.